Pemerintah Kota Bekasi hingga hari ini belum mengambil tindakan atas tumpukan sampah liar.
Di pinggiran tol Jor Gardu Tol Kalimalang 1 di Kampung Kedaung Caman Utara,
Kelurahan Jaka Sampurna, Kecamatan Bekasi Barat, Kota Bekasi.
Menurut warga, tidak ada petugas dinas kebersihan yang mengangkut tumpukan sampah.
Yang diperkirakan berusia 5 tahun tersebut.
Banyak warga mengeluhkan, apalagi udah musim hujan begini kan.
Nyamuk, laler atau apa.
Kenyamanan sini lebih aman
Kebersihannya aja sih itu aja.
Menurut Wakil Wali Kota Bekasi Tri Adianto,
Pihaknya telah memerintahkan dinas terkait untuk memindahkan sampah tersebut. Iya.
Ke TPA Sumur Batu, Bantar Gebang.
Dia mengaku memerintahkan menutup tempat tersebut.
Agar warga tidak lagi membuang sampah sembarangan.
Yang pertama adalah untuk tidak lagi menempatkan sampah.
Yang liar untuk dijadikan lokasi itu sebagai tempat pembuangan.
Kemudian kondisi yang sudah ada.
Saya diambil langkah-langkah untuk secara bertahap diangkut ke Bantar Gebang.
Warga berharap ada petugas kebersihan yang dapat mengangkut sampah.
Warga khawatir muncul bau sampah dan penyakit dari tumpukan sampah.
Terlebih memasuki musim penghujan.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.